Sih manfaat kangkung ya? Itu yang paling penting. Apa benar kangkung itu beracun? Kami punya informasinya.
Nih untuk Anda. Penetapan kangkung sebagai tanaman beracun sudah ada sejak 2010 lalu.
Mengacu dari Federal Noxious Weed List Amerika Serikat, kangkung masuk dalam daftar dengan nama.
Ilmiah Ipomea aquatica forski atau nama lainnya Chinese water spinach. Namun, kabar yang hangat
Dibahas kembali ini menimbulkan kebingungan di masyarakat. Sebenarnya kangkung ada dua jenis.
Yaitu kangkung darat dan kangkung air. Yang berpotensi menimbulkan penyakit adalah kangkung.
Air yang tumbuh di rawa atau selokan. Mikroorganisme seperti telur cacing dapat tumbuh dari tempat yang
Penuh bakteri. Sebenarnya dia tidak mengandung racun, dia tidak ada.
Racun. Dulu diduga racun itu adalah yang efeknya menyerupai morfin, tapi ternyata kekuatannya sangat
Rendah. Nah, kemudian efek lainnya adalah karena banyaknya mikroorganisme di sana, tapi dia tidak
Menimbulkan racun ketika kita konsumsi. Nah, efek mikroorganisme ini yang kemudian sering menimbulkan
Reaksi diare pada anak-anak ketika penanganannya tidak tepat. Rita menuturkan kangkung sebenarnya
Sangat baik untuk kesehatan. Selain memenuhi separuh dari kebutuhan gizi harian, efek relaksasi pada kangkung.
Buat sayuran ini baik dikonsumsi menjelang tidur. Berikut adalah tips untuk mengelola kangkung agar tidak menjadi racun.
Ini harus diketahui masyarakat betul cara mengolah kangkung. Yang pertama adalah ketika mencucinya.
Tidak bisa hanya mencuci dalam satu baskom saja, tapi harus dengan air mengalir dan.
Air mengalir itu kekuatannya lebih tinggi. Kemudian yang kedua baru setelah itu dipotong-potong.
Ketika memasak memang dianjurkan menggunakan minyak karena di dalam kangkung kan kaya akan vitamin A dan bentuk.
Karoten. Nah, beta karoten ini bisa diserap atas bantuan lemak tersebut, sehingga yang sangat
Disarankan adalah ditumis. Nah, tunggulah air itu benar-benar sampai mendidih, pastikan di atas
Derajat Celcius lebih baru kangkung masuk. Ketika kangkung masuk harus ditutup. Tujuannya adalah agar
Kangkung itu mendapatkan suhu pemanasan yang sama tingginya dan kemudian bisa mematikan mikroorganisme.
Yang ada di dalam kangkung tersebut. Dan jangan sampai tunggu terjadi perubahan warna pada air.
Karena kalau perubahan warna pada air lebih menghijau.
Atau mencoklat, itu pertanda banyak zat gizi yang telah larut ke air. Baiknya kangkung segera.
Dikonsumsi tidak lebih dari 6 jam setelah dimasak. Dan jangan menghangatkan kangkung walaupun.
Sudah dimasukkan ke lemari es karena akan memicu perkembangan mikroorganisme. Debbie Astari, Jakarta.